Jadi pengunjungnya orangnya tukar-tukar ganti-ganti terus, ganti-ganti taruh.
Antara di pilar yang besar kita berlindung atau enggak di meja-meja yang menurut kita kokoh.
Namun kunci adalah kesabaran.
Bukan, aku tuh di BOC, Kak.
Tapi kita bicara dengan kenaikan suku bunga memang tidak bisa dipungkiri harus dilakukan mengingat memang kondisi global menjadi trigger BI melakukan hal ini.
Nah, terus pas banget lagi, jadi tower kita tuh deket sama tempat makan.
Ya mungkin dari kakak kali ya pertamanya.